Ngabuburit bersama Tokoh kali ini agak jauh perginya ke wilayah timur Pulau Jawa.
Saya akan bertemu dengan ibunya warga Jawa Timur, satu-satunya gubernur perempuan di Indonesia.
Siapa lagi kalau bukan Ibu Khofifah Indar Parawansa.
Beliau sudah menunggu di dalam di Gedung Grahadi, jadi saya akan langsung masuk, kita ngobrol santai.
Apa kabar, Mbak?
Baik, alhamdulillah. Aku pengen peluk, tapi kita masih masa pandemi jadi tetap jaga jarak. Wah, iya. Tapi terima kasih Ibu. Tetap jaga jarak.
tapi terima kasih ibu
Seru banget sih ini, Bu, pohonnya.
Ini pohon apa sih, Bu? Nangka ya?
Nangkadak, nangka mix cempedak.
Jadi sebiji ini kadang cuma dapat buah bijinya dua, kadang satu. Oh, ini banyak banget.
Nangka Duck ini memang.
Perkawinan antara nangka dan cempedak.
Baru ya ini istilahnya, aku baru dengar nih.
Ya, buahnya nggak pernah habis sepanjang tahun.
Dari ujung sampai tanah.
Hebatnya dia, pasti dia sentuh-sentuh tanah kayak begitu.
Kalau aku lihat ini selama masa pandemi hiburannya Bukov termasuk tanaman dan sepeda.
Ya banyak sekali saya.
Ada nanas yang nggak pakai dikupas, saya coba aja tanam.
Baru 3 hari lalu petik ya cuma sebiji.
Oke, berarti belum rezekinya. Nanti lain kali kita bisa ke sini lagi.
Sambil menikmati hasil panen dari.
Banyak nih pohon langka, Mbak. Iya.
Wah, ini seru banget di sini, Bu.
Kalau sukun banyak.
Sukun, iya, ini banyak banget pohon sukun dan bikin teduh ya, Bu. Tuh berjajar-jajar ya.
Saya anu aja menikmati ada ya ayam, burung. Ini
Hiburan-hiburan dan hobi-hobi ini ditemukan di masa pandemi atau gimana, Bu?
Saya memang hobi menanam.
Sebagai gubernur sebetulnya di luar puasa rata-rata

Kita keliling.
decides mbisyss dan bapak sesuai sendiri
saya melewati sedikit temen ada kelengkungan dan ada yang great akses ikhlasan in trace worries

Apa ya, komandannya boleh beda-beda, tapi kita nanam gitu. Kegiatannya nanam gitu ya. Kita nanam vetiver.
Vetiver itu kan akarnya bisa 2 sampai 5 meter. Ya kita menanam aja, mudah-mudahan nanti manfaatnya.
Bisa menjadi bagian dari daya dukung alam kita makin bagus, daya dukung lingkungan kita makin bagus ya.
Betul, betul. Ibu, kalau kita bicara soal pandemi ini sekarang kan lagi transisi ya, transisi ke
Post pandemic. Kalau di Jawa Timur, Ibu melihatnya bagaimana? Sudah siap atau masih banyak harus yang
Disiapkan dan jika iya apa aja? Jadi sebetulnya orang dulu sebut new normal life. Iya. Jadi new normal.
Life itu harus berseiring dengan upaya untuk membangun better life.
Ya harus tetap diikuti oleh keberseiringan kita mendisiplinkan diri kita. Ya, tetap pakai masker.
Kemudian tetap kita menjaga jarak dalam artian bahwa nggak ngerumpel-ngerumpel gitu ya. Nah, ini memang.
Harus terus kita komunikasikan bahwa ini untuk kebaikan kita semua dan kita tidak sekedar ingin.
Hidup normal, tapi kita juga ingin hidup lebih baik. Lebih baik. Ya. Ini lucu banget, Ibu, aku dari tadi ngeliat ini. Lovebird ya? Ya.
Ya ampun, serunya. Oh, ya Mbak, dia kan nggak bisa cari makan sendiri ya. Ini yang harus dianu. Tapi benar.
Hiburan sih, Bu. Beneran. Hiburan banget. Bu Khofifah, kalau menurut Bu Khofifah bagian terberat selama penanganan pandemi
Itu apa? Sebagai seorang gubernur, sebagai seorang ibunya warga Jawa Timur, sebagai seorang perempuan. Ketika
Saya mendengar kematian. Jadi kalau di tahun 2020, kemudian saat eksponensial 2021 bulan Juni, Juli,
Agustus, setiap saya buka WA, innalillahi, tiap buka WA, pasti saya akan berhenti beraktivitas, bisa.
3 sampai 5 menit saya baca doa secara spesifik dengan nama yang disebutkan.
Saya sedih, jadi penyakit ini ada di seluruh dunia. Betul. Ada 116 negara. Kan harapan kita semua bisa.
Kita layani dengan modernisasi layanan medik yang kita punya. Tapi kemudian ada yang tidak bisa kita.
Selamatkan, terutama karena komorbid tertentu dan akhirnya kemudian mereka mendahului kita semua. Itu.
Mengurangi imunitas gitu karena pasti kita sedih gitu. Iya. Sedih ya. Ya, karena mereka meninggalkan.
Kita karena pandemi gitu. Kita sudah berikhtiar luar biasa dan ternyata ada yang nggak tertolong. Habis-habisan ya.
Kita cari oksigen keliling ke mana-mana, ternyata waktu itu sempat tidak cukup gitu. Oke. Ya. Oke.
Baik, kita sekarang saya pengen lihat itu Ibu. Di sini tuh ada dermaga ya Bu ya? Ada dua dermaga.
Kecil, ya. Kecil. Sekarang kita akan langsung ke sana ngelihat sambil ngelanjutin. Kalau malam bagus, ini udah sore kan.
Jadi udah mulai Ada lampu-lampunya ya, Bu ya. Lampunya udah. Tapi ini seru banget loh dan jadi betul-betul jadi daerah.
Wisata, ada yang olahraga, ada yang latihan juga gitu ya? Ya, sebetulnya kalau dulu sebelum COVID itu.
Suka tuh mereka olahraga di sini gitu. Iya. Menarik. Ini. Kalau bulan puasa ini ada ritual-ritual.
Keluarga tertentu nggak sih Bu? Kalau sebelum puasa, iya kita ziarah ya ke makam keluarga gitu. Anak-anak.
Semualah saudara-saudara ponaan pada ikut ziarah. Kalau yang kita tunggu adalah sahur bersama.
Karena kalau buka bersama, meskipun keluarga saya bukan keluarga besar, ternyata tidak mudah juga.
Gitu. Udah punya agenda sendiri-sendiri. Anak-anak, Ya, mereka masing-masing sudah punya aktivitas. Tapi kalau sahur bersama itu Lebih. Masih bisa.
Memungkinkan. Jadi emang yang kita tunggu itu saat sahur, saat kita berbagi, ya, macam-macam lah.
Keceriaan. Dan termasuk dengan keluarga yang di Jakarta, dengan Ayla.
pagi dari jakarta jadi kemarin alhamdulillah sempat gitu karena jarang ketemu jalan jalan
Saya tadi pagi dari Jakarta, jadi kemarin alhamdulillah sempat gitu, karena jarang ketemu.
Jadi kalau ketemu masih harus kenalan lagi karena kan baru setahun 2 bulan dia. Iya. Tapi itu benar-benar.
Kayak vitamin ya, Bu, ya. Ah, Jadi, Cucu itu kan vitamin kan, persis deh pokoknya semua eyang pasti ngerasain. Kalau 2 hari nggak diupdate foto, kayaknya wah udah kayak mau lari aja ke sana. Bu Kof, kita bicara soal puasa. Puasa Ramadan ini luar biasa.
Pangan, kemudian bahan bakar. Yang kemudian dilakukan Pemprov Surabaya untuk bisa membantu, Pemprov Jawa Timur untuk bisa membantu warganya.
Jadi kalau di Jawa Timur ini, kalau katakanlah cabai keriting maupun cabai merah, cabai rawit, suplai aman, harga relatif stabil.
Harga-harga sembako lain, apakah gula, beras, telur, termasuk daging ayam, suplai aman, harga stabil.
Alhamdulillah Jawa Timur ini punya populasi sapi potong 4,8 juta ekor.
Jadi cukup aman.
Yang kurang aman adalah
Pada awal 19 Februari masih satu harga.
Itu saya keliling 32 kabupaten lah saya kelilingi.
Kita memberikan subsidi.
Waktu itu kan 14.000 per liter.
Kita menjual 12.
Hari ini, alhamdulillah saya dapat kabar kemungkinan minggu depan akan ada distribusi minyak goreng curah.
Pertengahan April ya.
Tadi pasar-pasar tertentu pengelolanya sudah diundang.
Jadi memang lebih restricted person gitu.
Karena mekanisme administrasinya mungkin sangat hati-hati supaya tidak disalahgunakan mungkin itu.
Sehingga diundang dan dengan persyaratan administratif yang relatif ya harus diikutilah oleh para pedagang.
Di beberapa pasar.
Jadi ini juga bagian dari upaya pengendalian inflasi.
Dan proses untuk bisa pemenuhan bahan pokok masyarakat saat tengah Ramadan.
Ini mestinya sebaiknya jangan ada yang khawatir.
Jangan ada yang galau.
Suasana harus tenang.
Tercukupilah kebutuhan-kebutuhan itu tersedia di pasar.
Mungkin karena relatif saya rajin blusukan.
Sampai kepada indeks kebahagiaan Jawa Timur ini di antara Jawa Bali sempat nomor 1 ini.
Oke, pindah kita ke sini.
Jadi saya ingin masyarakat dalam suasana mungkin recovery ekonomi mereka itu masih harus katakanlah kerja keras, jungkir balik gitu.
Ya, apa yang kita bisa substitusi, mediasi.
Penguatan kita akan coba lakukan.

Dan kita sebentar lagi sudah mau buka puasa di wilayah Jawa Timur.
Sekarang kita lagi siap-siap buka puasa.
Dan ditemani ada keluarga Bu Khofifah.
Ini saya baru pertama kali ketemu.
Sudah kenal lama tapi baru pertama kali ketemu ya.
Ali putra keempat, Bu ya? Keempat, paling bungsu. Terus ada? Saya dengan Jalal. Jalal, putra kedua. Putra kedua Bukov. Bukov, kalau
Misalnya lagi Ramadan kan tadi Ibu bilang ritualnya itu sahur bersama. Tapi sekarang kan kita mau buka.
Bersama. Ini ada menu-menu yang khusus nggak sih yang biasanya? Kalau untuk puasa enggak, ini karena
Bumbu Bali itu memang favorit aja ya, favorit. Oh, menggoda ya. Oke. Kalau ada sayur asem ya seger gitu, sayur asem.
Bumbu Bali untuk berbuka enak lah. Ada pepes, pepes tongkol, sederhana sih, tapi menurut saya sehat.
Anak saya selalu pesan sebenarnya kalau sayur-sayur hindari bersantan. Oh gitu. Itu aja sih ya. Itu pesan.
Sponsor supaya tetap fit gitu ya. Ya. Itu biasanya siapa yang lebih
Cerewet sama ibunya. Jalal. Oh, ini, oke. Oh, ini kalau ada jalan nggak akan kesentuh nih. Langsung loh, nggak pakai mikir udah langsung. Nggak akan kesentuh goreng.
Gorengan tidak kesentuh, kalau ada santan selalu diingatkan. Tapi bagus supaya ibunya sehat. Biasanya.
Kalau diingetin nurut nggak? Diturutin nggak? Nurut, nurut ibu. Oh, nurut. Nurut ibu. Karena kebetulan ibu itu suka gorengan. Oke.
Jadi kalau bisa dikasih tahu, Bu, jangan, gimana sih biasanya ngomongnya? Jadi kalau saya di sebelahnya biasanya.
Ingetin ibu gorengannya dikurangin gitu. Pelan-pelan dijauhin piringnya.
Jadi Ali ini jalur aktivis persis seperti Ibu. Ya. Gitu. Juga tertarik untuk terjun di dunia politik seperti
hai ke depan
Ke depannya ada hal yang menarik ya. Suaranya lebih keras dikit.
Ke depannya ada, ya mungkin ke depannya ada hal yang menarik di dalam politik, ya mungkin mohon doanya.
Kematangan mental terutama gitu kan.
Jadi emang sekarang sudah mulai belajar ke arah sana.
Terahnya dari ibu, jadi udah.
Udah ikut. Udah sering ikut ibu keliling. Dari kandungan.
Ya maksudnya dari kandungan kan sudah terbiasa.
Mendidiknya, Bu, ya. Itu PR aku buat.
Aku anakku nanti. Kalau Jala gimana?
Kalau saya memang dari dulu.
Setelah lulus kuliah, saya memang udah.
Di jalur profesional. Jadi kerja.
Terus di perbankan.
Dunia finansial. Jadi ketika
Dengar adik saya juga mau di politik.
Saya juga akan tetap dukung.
Tapi kalau misalnya.
Ibu kemudian terus di politik?
Kemudian kita bicara nih ya, kalau
Kalau ketemu Bu Kof nggak ngomong politik.
Itu nggak seru ya. Apalagi kita.
Udah lihat lah 2 tahun lagi udah mulai rame.
Nggak usah 2 tahun lagi, tahun depan.
Juga udah mulai rame sosial politiknya.
Sekarang juga udah mulai.
Kalau misalnya diginiin sedikit.
Nah, kalau saya ke Jalal dulu.
Jalal, kalau misalnya
Ada chance untuk Ibu kemudian
Untuk melanjutkan setelah 2024.
atau ikut kontestasi di dua ribu dua puluh empat
2024? Jalan mendukung atau?
Karena kebetulan saya juga nemenin ibu.
Dari dulu, dari 10 tahun lalu.
Pas pertama kali pemilihan.
Jadi tahu mimpi ibu itu memang di.
Membangun Jawa Timur. Jadi selalu.
Ayo kita bangun Jawa Timur terlebih dahulu.
Jadi fokus di
Ada kodenya, Bu. Fokus di sini terlebih dulu.
Kalau Ali gimana, Ali? 2020.
Nih, Li? Ya mungkin.
Menurut pandangan saya, ketika saya melihat
Ibu pengen.
Ke sini Ibu.
Jadi kadang saya melihat ada dua.
Saya alangkah lebih baiknya ibu.
Fokus untuk ngurusin masyarakatnya, lebih disejahterakan. Itu. Oke, sekarang baru ke ibunya.
Ya, gitu. Jadi gimana Ibu? Plannya apa nih? Boleh dong tahu karena ini gini. Boleh, boleh. ini Tuh pertanyaan netizen ya, bukan.
Pertanyaan Putri Ayu Ningtyas, tapi ini pertanyaan netizen tiap ibu posting foto apa pun itu, mau.
Foto Ayla, mau foto nangka, mau foto sepeda, pertanyaannya di bawah tuh sama. Ibu.
2024 dong Bu, ayo Ibu saya dukung apa segala macam, semuanya sama. Jadi memang penasaran orang-orang. Saya sebetulnya
Akan memaksimalkan untuk melaksanakan mandat. Mandatnya masih di Jawa Timur, jadi pokoknya saya
Tak fokus deh ngurus. Mandatnya masih di Jawa Timur sampai tahun depan kan, Ibu? Jadi sampai 2023 kan, Bu? Jadi ketika misalnya saya bekerja bersama seluruh tim.
Perguruan tinggi terlibat, kemudian kabupaten kota juga serius, dan 2021 adalah tahun di mana penurunan.
Itu dari Jawa Timur. Padahal itu pandemi, kan? kontribusinya Pada saat pandemi.

Andai kita kemudian bisa menurunkan lebih signifikan, lebih signifikan, dan seterusnya. Dan pada saat yang
Sama tentu kesejahteraan bisa makin ditingkatkan. Bukankah yang bahagia ya seluruh warga bangsa, bukan
Hanya warga Jawa Timur. Saya mencoba ini kalau kita seriusi fokus dengan format intervensi yang
Kita lakukan, oh alhamdulillah ternyata signifikan. Dan yang menurut saya membahagiakan kita semua.
Adalah tingkat pengangguran terbuka. Ini relatif turun cukup signifikan. Jadi jauh lebih rendah.
Di bawah tingkat pengangguran terbuka nasional. Ini harapan-harapan sebetulnya di pembukaan UD 45.
Memajukan kesejahteraan umum, coba kan kita Jadi kita coba lah yang sekarang ada di Jawa Timur. needs ya.
Kita coba intervensi dengan berbagai kolaborasi yang luar biasa, sinergi yang luar biasa, partnership.
Yang luar biasa. Kok rasanya insya Allah kita sudah on the right track. Pada posisi ini mungkin.
Ada yang berkenan untuk mereplikasi di daerah masing-masing. Jadi ya Jawa Timur ini pada dasarnya.
Ruh dari lahirnya Nusantara. Jadi Sumpah Palapa.
Oleh Patih Gajah Mada, bagaimana sebenarnya Sumpah Palapa itu memberikan referensi hadirnya Nusantara.
Dan itu artinya dari bumi Jawa Timur ini memang harus menjadi referensi positif bagi seluruh area.
Di negeri kita. Sering saya menyampaikan pesan-pesan seperti ini. Sebenarnya kalau misalnya soal prestasi Jawa
Timur dan sampai sedemikian rupa, pasti dong sudah ada juga yang melihat di pusat. Apa sudah ada kemudian?
Menggoda-goda gitu, Bu? Ya, kita punya banyak kawan. Oh, Ya, kalau ada satu kawan, kawan lain, kawan lain lagi sounding.
Biasa kali ya. Oh. Biasanya kalau misalnya sounding-sounding kayak gitu, sempat nggak dibahas sama anak-anak juga?
Ya, anak-anak mau membahas secara apa, mereka anak berkawan-berkawan. Iya.
Karena itu kan terbuka ya informasinya.
Yang banyak memberi warning memang Jalal, hati-hati Bu, hati-hati Bu. Oh gitu. Jadi ini remnya ya, remnya Bu Khofifah ada di sini.
Dengan Jalal. Kalau gasnya saya yakin ada di sebelah sana ya. Ali, jadi Gas rem sudah saling melengkapi. Ini gas dan rem.
Terus udah ada Ayla lagi sekarang, jadi hiburannya jadi udah lengkap ini sekarang semuanya. Bu Kof, kalau misalnya Lebaran nanti rencananya dengan keluarga apa?
kita kumpul aja jadi jakarta pulang ke surabaya
Jadi Jakarta pulang ke Surabaya.

Saya berharap begitu. Jadi sudah ada rencana kembali darat ya. Tentu Ayla, bapaknya, ibunya.
Biasa kan kalau Idul Fitri kita habis sholat Id kita ke makam lagi.
Iya, nyekar ke keluarga, sudah habis itu ya kita silaturahim karena pejabat publik belum boleh open house.
Iya.
pemudik ke surabaya
ke jawa timur
Tanya, iya, betul.
Jadi angka-angka.
Yang selama ini memang harus kita.
Mereka akan menyiapkan.
Pos itu sudah.
Terkonfirmasi, kita juga akan.
Menyiapkan tenaga medis.
Dan tentu kita berharap.
Bangsa ini yang mau mudik.
Karena kalau mudik itu yang disowani.
Adalah yang paling sepuh. Iya.
Yang paling sepuh itu paling rentan.
Kita ingin ketemu di tahun depan.
Beliau-beliau panjang umur.
Sehat kan gitu.
Oleh karena itu memproteksi.
Diri sendiri itu sama dengan
Memproteksi lingkungan kita.
Maka saya sudah berapa kali.
Banyak masjid di Jawa Timur ini.
Juga memberikan layanan booster setelah.
Saya pengen mancing nih Ali sekarang.
Ali, kita tahu.
Ini lagi bulan Ramadan.
Adakah yang ingin disampaikan ke Ibu?
Saya mungkin meminta maaf.
Kalau mungkin saya ada salah.
Karena ini menjelang Lebaran.
Tentu saja mungkin saya minta izin.
Dengan beliau untuk maju.
Situasi kondisi nanti.
Jalal, silakan apa yang mau disampaikan ke Ibu?
Kalau saya dari dulu itu sama.
Yang penting Ibu jaga kesehatan.
Makannya juga dijaga.
Karena sekarang PR untuk Jawa Timur itu banyak sekali.
Jadi selalu jaga kesehatan.
Apalagi ini Lebaran semua pada mudik kan ke Jawa Timur kan.
Jadi memang harus semua dijaga.
Aduh, luar biasa.
Ibu Khofifah, terima kasih banyak.
Terima kasih, Mbak Putri.
Kita sekarang lagi mau siap-siap mau buka puasa dulu.
Jadi terima kasih Cobain ini semua masakan dapur nih ya. Wow, spesial banget nih berarti di Ngabuburit ini semua adalah favoritnya Bu Khofifah ya.

wow spesial banget nih
In association.